Musola yang seharusnya menjadi tempat umat muslim untuk beribadah justru menjadi sasaran aksi kriminal seorang pria di Bekasi.
Pelaku ditangkap setelah terbukti membobol dan mencuri uang di kotak amal.
Aksinya ini telah dilakukan sebanyak 3 kali di lokasi yang sama.
Sambil diinterogasi warga, AH, pria asal Garut ini menjadi sasaran amuk warga.
Tamparan demi tamparan dihujani warga karena kesal terhadap pencuri kotak amal ini.
Sebuah musola di Komplek Telaga Mas Duta, Bekasi Utara, Kota Bekasi, menjadi tempat pelaku beraksi.
Aksi yang dilakukan ketiga kalinya di lokasi yang sama akhirnya kepergok pengurus musola dan warga.
Yang telah mencurigai pelaku karena kerap masuk ke dalam saat kondisi sepi. Masuk, ngambil air wudhu dulu, udah. Dulu, Masuk ke dalam, seolah-olah mau sholat. Mm-mm. Tiba-tiba muter, terus udah langsung ngambil aja gitu. Totalnya 2 juta lebih lah. Orang kita kalau tiap bulan sih hampir 3 juta, kadang-kadang lebih dibuka itu. Dia pakai apa ngambilnya tuh?
Aksi bejat pelaku kini berakhir di jeruji besi.
Pelaku digiring polisi ke Mapolsek Bekasi Utara untuk diamankan.
Dedy Beben, Bekasi.